Acara Jalan Sehat yang diinisiasi Sahabat Ganjar sukses menarik perhatian ribuan warga Kota Bandung.
Ketua Umum Sahabat Ganjar menyatakan acara ini bertujuan untuk menyatukan dukungan bagi Ganjar Pranowo dan Mahfud MD pada Pilpres 2024 mendatang.
Sabtu pagi, ribuan warga antusias mengikuti acara Jalan Sehat yang digelar di Kiara Artha Park, Bandung, Jawa Barat.
Acara Jalan Sehat yang digagas sahabat Ganjar ini mampu menarik perhatian warga untuk mengikuti sejumlah rangkaian acara.
Mulai dari jalan sehat hingga konser musik yang menampilkan sejumlah artis ternama seperti NDX AK hingga Kuburan Band.
Aji, salah satu warga yang mengikuti acara Jalan Sehat ini.
Mengungkapkan rasa senangnya bisa beraktivitas pagi di akhir pekan sekaligus mendukung pasangan calon presiden dan wakil presiden Ganjar Pranowo dan Mahfud MD.
Acaranya sungguh sangat meriah, Pak. Di situ ada bintang tamunya yang sangat ngetop, ada NDX, ada Kuburan Band.
Dan bahkan door prize yang sangat banyak sekali diberikan kepada sahabat Ganjar untuk masyarakat.
Harapannya sih terus maju dan terus dapat mensosialisasikan Pak Ganjar.
Agar supaya dikenal masyarakat dan pilih masyarakat.
Ketua Umum Sahabat Ganjar Gus Nahib Sodik menyebut.
Acara ini digelar dengan tujuan menyatukan dukungan untuk pasangan calon presiden dan wakil presiden Ganjar Pranowo dan Mahfud MD.
Harapan untuk warga Bandung, seperti tadi Abah sampaikan, kami minta dukungan, kami minta doa.
Seluruhnya audien mengatakan siap.
Dan siap untuk mendukung dan mendoakan Pak Ganjar menjadi presiden dan Pak Mahfud menjadi wakil presiden di tahun 2024.
Yara Arta Park menjadi saksi keceriaan dan semangat persaudaraan yang terpancar dari setiap langkah peserta dalam jalan sehat ini.
Selain itu, sahabat Ganjar memperlihatkan kesuksesan.
Dalam menggelar kegiatan bersama masyarakat.
Mengukuhkan komitmen untuk mempererat hubungan dan dukungan untuk perjalanan politik Ganjar Pranowo dan Mahfud MD di masa mendatang.